Apa salahku padamu?
Sehingga kau membenciku.
Kau jangan pura-pura, Siliwangi.
Aku terusir dari Pajajaran.
Itu gara-gara kau.
Kau memang penjilat. Eyang Wastu Kencana membenciku dan mengusirku.
Ini saatnya aku membalaskan dendamku padamu.
hai berani sekali kamu melukai ayah anda
Bawa dia. Biar aku yang menghadapi.
Sendika, Nyai Dewi.